Tidak semudah itu.
Kamu menghardikku seperti seekor anjing.
Dan tidak semudah itu pula.
Kamu memutuskan cinta yang selama ini aku pendam.
Aku sudah terlalu banyak untuk berkorban, Des.
Tidak semudah itu.
Kamu menghardiku seperti seekor anjing.
Dan tidak semudah itu pula.
Kamu memutuskan cinta yang selama ini aku pendam.
Aku sudah terlalu banyak untuk berkorban, Des.
Nangisnya sudah, Ma.
Kita berdoa saja.
Supaya Beno bisa cepat kembali dengan sehat.
Mama harus tenang.
Mama tahu sendiri kan?
Polisi membantu kita.
Untuk menemukan Beno dan kawanan.
Beno kan anak kita satu-satunya.
Mama sangat mencemaskannya, Pa.
Papa juga sama, Ma.
Mama harus tenang.
Papa sangat menyesal dengan keputusan Beno menceraikan kamu.
Kalau boleh Papa tahu.
Apa benar semua yang dituduhkan Beno tentang kamu?
Bagaimana dengan papa?
Sendiri. Apa Papa percaya dengan tuduhan itu?
Ya, antara percaya dan tidak.
Kenapa kamu tidak menemui papa dan mama?
Sekarang kamu di mana?
Sejak Mas Beno menceraikan saya.
Saya tinggal di tempat terpencil.
Desi baru sadar, Pa.
Kalau ternyata selama ini.
Mas Beno tidak pernah memiliki rasa cinta terhadap Desi.
Pak. Maksud kamu? Ada seseorang yang sengaja.
Fitnah saya dengan cara
Saya bersama laki.
Menginginkan uangnya Mas Beno. Apa benar kata-kata kamu itu, Des? Oh ya, Pak. Nanti malam Desi mau ke rumah. Iya. Ada sesuatu yang mau Desi bicarakan. Boleh. Papa dan Mama menunggu kamu. Udah dulu ya, Pak. Desi masih ada urusan. Salam aja buat Mama ya. Ya.
iya ada sesuatu yang mau desi bicarakan boleh papa dan mama menurut kamu udah dulu ya pak
the rici masih ada urusan malam aja buat mama ya hai hai
Sudah beberapa kali aku ke kuburan Erika.
Tapi aku tidak pernah bertemu dengan dia. Mungkin rohnya nggak gentayangan. Nggak mungkin. Kematian tiga pemerkosa itu. Aku yakin Erika.
pemerposa erika itu dua orang laki laki
Bisa bertemu dengan dia. Aku siap membantumu.
Sebenarnya, sebagai seorang wanita harus hidup dengan suami yang
Pengacara Desi. Maaf, Des. Papa tidak bisa menandatangani surat ini sebelum Beno kembali. Beno perlu hadir dalam hal ini. Jika tidak, Saya
Membuat permainan ini. Dan aku tidak akan membiarkan permainan ini. Bagaimana, Pak? Tetap, kita nunggu Beno kembali. Itu ada mobil. Kita pinjam sebentar yuk. Kita kerjain.
Selamat malam. Cewek cakep. Malam. Wah, ada awewe kece nih. Kenalan ah. Namanya siapa, Neng? Lastri. Saya Budi. Marisa.
Di mana, Neng? Deket-deket sini aja. Padahal di sini nggak ada.
Rumah penduduk? Ah, ada kok. Mobilnya mogok.